Hari ini umat Islam merayakan Hari Raya Idul Adha 1440 Hijriah.
Setelah sholat Id, biasanya akan dilanjutkan dengan penyembelihan hewan kurban.
Tahun ini Presiden Joko Widodo menyerahkan hewan kurban berupa sapi di beberapa kota termasuk di Jakarta.
Sebelum disembelih, hewan kurban dari presiden ini menjalani pemeriksaan.
Pada Hari Raya Idul Adha 1440 Hijriah ini, Presiden Joko Widodo menyumbangkan hewan kurban di beberapa daerah.
Di Surakarta, Jawa Tengah, Presiden Jokowi berkurban dua ekor sapi jenis simental.
Masing-masing sapi berbobot 1,4 ton dan 1,3 ton.
Keduanya dibeli seharga 171 juta rupiah atau sekitar 3 kali lipat harga sapi ukuran biasa.
Sapi ini dibeli presiden dari peternak lokal di Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Peternak ini menawarkan hewan kurban dengannya melalui media sosial.
Presiden Jokowi juga mengirim.
Mengirimkan hewan kurban ke Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya.
Sapi jenis peranakan Ongole seberat 1,08 ton.
Sapi ini dibeli dari peternak sapi asal Pangkah Kulon.
Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Di ibu kota, hewan kurban Presiden Jokowi diserahkan ke panitia kurban Masjid Istiqlal.
Presiden berkurban sapi seberat 1,7 ton.
Sementara itu, untuk memastikan kondisi
Sapi berjenis simental yang dibeli Presiden Jokowi dari peternak asal Kelurahan Sidodadi, Polewali Mandar,
Tim Ditjen Peternakan dan Kesehatan Kementerian Pertanian melakukan pemeriksaan.
Selain memeriksa jumlah gigi, tim juga memeriksa kulit sapi berumur 3 tahun ini.
Kalau dari secara umum, mulai dari pemeriksaan suhu.
Kemudian pemeriksaan kulit, kemudian pemeriksaan mata, pemeriksaan gigi.
Sapi kurban dari Presiden Jokowi ini akan disembelih di Masjid Syuhada Mamuju hari Minggu usai sholat Id. Tim Liputan CNN Indonesia.